Seorang pria tewas tenggelam saat berenang di Pelabuhan Ahmad Yani, Kota Ternate, Maluku Utara.
Awalnya, korban berenang bersama teman-temannya dan sempat meminta rekannya untuk merekam mereka.
Namun saat akan kembali ke darat, tiba-tiba korban berteriak meminta tolong. Diduga
Korban terlalu banyak menelan air hingga kehabisan napas.
Korban sempat dievakuasi ke darat oleh tim SAR dan dibawa ke rumah sakit.
Namun nyawanya sudah tak tertolong.
Kami dan beserta masyarakat berusaha untuk menolong korban yang tenggelam.
Namun karena korban sudah terlanjur tenggelam dan arus yang sedikit deras.
Ditolong terus perjalanan dari Pelabuhan Ahmad Yani Kota Ternate menuju Rumah Sakit Hasan.
Busori Kota Ternate. Namun dokter dari Rumah Sakit Hasan Busori Kota Ternate menyatakan bahwa korban